Media sosial sangat lekat dengan kehidupan seseorang.
Bahkan Anda bisa berkarir menjadi content creator khususnya di Instagram untuk meraih cuan.
Lalu bagaimana ya caranya untuk bisa menambah followers agar Anda bisa memulai karir menjadi content creator?
Udah foto di tempat yang instagramable, tapi kok likes-nya cuma sedikit ya?
Udah nulis caption panjang-panjang, tapi kok yang komen cuma satu.
Atau mungkin udah ngedit sekeren apa pun, kok followersnya gak nambah-nambah.
Tapi tenang aja, kita punya tipsnya untuk kamu.
Selain menjadi sarana mengekspresikan diri, media sosial Instagram merupakan salah satu alat untuk mencari cuan.
Heran aplikasi ini menjadi platform yang kian banyak digunakan.
Salah satu patokan keberhasilan suatu akun bisa dilihat dari jumlah followers atau pengikut.
Hal inilah yang memunculkan bisnis jual beli followers yang dapat menaikkan angka followers Anda secara drastis hanya dalam hitungan menit.
Namun pembelian followers tidak disarankan oleh pengamat media sosial.
Dikarenakan akun yang telah mengikuti Anda nantinya adalah akun yang kepemilikannya tidak aktif.
Sehingga nantinya tidak dapat bisa berinteraksi.
Dengan Anda. Kurangnya interaksi ini akan menimbulkan ketimpangan dengan jumlah followers yang Anda miliki.
Salah satu bentuk social proof di sosial media itu adalah jumlah follower.
Memang begitu saya lihat, oh yang follow banyak, pasti dia ini penting gitu, pasti dia ini menarik.
Walaupun saya belum tahu sekarang. Lalu kemudian saya bisa follow.
Itu pros and cons, bisa jadi satu strategi untuk mereka yang mau apa namanya, mau mungkin mengumpulkan followers ya.
Walaupun tadi ya kalau ketahuan bisa di
Bisa dihapus akunnya atau bisa di-ban oleh penyedia layanan.
Tapi di sisi lain nggak bisa juga seluruh followernya itu adalah follower beli.
Karena nanti tentunya bottom line-nya nggak akan ketemu.
Jika Anda ingin menaikkan jumlah interaksi dan followers di akun Instagram,
Sebelumnya, Anda harus menentukan personal branding dan juga target dari followers Anda.
Hal yang harus teman-teman lakukan, yang pertama adalah memang harus diniatin dulu.
Kita pengen punya personal branding yang seperti apa.
Karena isi di social media tuh banyak banget orang gitu.
Kira-kira apa yang jadi pembeda kita sama orang yang lain.
Pengen dikenal sebagai apa?
Yang kedua, setelah tahu, jangan kebanyakan mikir.
Saking pengen bikin konten yang perfect, itu kita kebanyakan mikir, akhirnya nggak mulai-mulai.
Nah, jangan kebanyakan mikir, teman.
Kayak tadi, followers kita sukanya apa ya?
Selain menentukan personal branding dan target market,
Pastikan juga konten Anda unik dan berbeda dari kebanyakan orang.
Anda juga dapat menambahkan tagar agar dapat mudah ditemukan.
Kolaborasi dengan kreator lain juga bisa menjadi kunci kenaikan followers Anda.
Dan jangan lupa untuk konsisten dalam membuat konten.
Agar interaksi Anda tidak turun.
Nah, gimana? Seru banget kan pembahasannya?
Jangan lupa nih diikutin tips and trick biar likes dan juga followers kamu semakin nambah di Instagram.
Sarah Ariyanti, CNN Indonesia, Jakarta.